Good morning, pagi ini kami akan awali informasi dari artis dan presenter Nadia Mulya.
Nadia Mulya didampingi dengan ibunya Anne Mulya kembali mendatangi gedung KPK.
Ia membawa dokumen milik ayahnya, mantan Deputi Gubernur BI, Budi Mulya.
Ia akan mengajukan permohonan untuk menjadi justice kolaborator kasus Century.
Dengan menjadi justice kolaborator, Budi Mulya diharuskan mengakui segala perbuatannya.
Sekaligus memberikan keterangan sebagai saksi agar bisa membongkar pelaku lainnya.
Nadiem memaparkan melalui pengajuan tersebut diharapkan ayahnya bisa bekerja sama dengan KPK.
Untuk menuntaskan kasus Century yang sudah berjalan lebih dari 10 tahun tersebut.
Ia juga menambahkan, ia pernah bertemu dengan mantan Wakil Presiden Budiono pada 2016 silam.
Atau pada saat itu sedang berada di Lapas Sukamiskin.
Satu-satunya peran adalah Pak Budiono, dan itu saya juga sampaikan ke beberapa media.
Itu terjadi ketika saya sedang mengandung anak yang ketiga justru.
Jadi Pak Boediono menghampiri Bapak.
Saya di Lapas Sukamiskin sekitar awal tahun.
Merupakan kaget sih sebenarnya saya dan Bapak menerima kehadiran Pak Budiono.
Karena semenjak bapak saya itu sudah seperti diindikasikan bahwa dia yang akan dikenakan kasus ini.
Sudah tidak pernah bertemu lagi dengan beliau begitu.
Dan saat itu kan juga sempat menjadi wapres dan kemudian juga sudah tidak menjabat lagi.
Jadi ketika melihat beliau di situ dan Tuhan sudah mengatur.
Aku bersama dengan Bapak di hari itu.
Biasanya aku kunjungannya bukan di hari Rabu, aku biasanya Selasa.
Terus aku menemui Pak Budiono bersama dengan bapak saya.
Terus kita juga bingung gitu, kita menanyakan gitu apa maksudnya beliau.
Cuma menanyakan kabarnya seperti apa, saya turut prihatin, saya minta maaf dan sebagainya.
Dalam perkara Century, Budi Mulya dihukum 15 tahun penjara.
Karena terbukti bersalah melakukan tindak pidana korupsi.
Yang menyebabkan kerugian negara total 8 triliun rupiah.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu